Umat Katolik di Jember, Jawa Timur menyediakan menu makanan murah selama bulan puasa.
Kegiatan yang diselenggarakan setiap bulan Ramadan ini telah berlangsung sejak 14 tahun lalu.
Warsih atau Warung Kasih yang diprakarsai oleh wanita Katolik sejak tahun 2004 ini hingga kini masih terus berlanjut.
Kegiatan yang berlangsung di bulan suci Ramadan ini menjual menu buka puasa murah khusus untuk umat Islam.
Pada awal berdirinya, Warsi hanya menyediakan makanan untuk tukang becak yang parkir di halaman Panti Siu Jalan Kartini, Jember.
Namun seiring berjalannya waktu hingga menginjak tahun ke.
Lokasi ini justru banyak diminati oleh masyarakat luas karena harganya murah.
Untuk satu piring makanan lengkap dengan lauk dan segelas minuman dijual dengan harga Rp2.500 saja.
Tak heran, dengan harga yang murah ini diminati masyarakat.
Jadi kami dari ibu-ibu ini mempunyai inisiatif untuk melayani bapak-bapak tukang becak yang tidak sempat pulang waktu buka puasa.
Dengan keluarganya di rumah.
Waktu itu kita akan gratis ya, gratiskan, tapi kan untuk menghargai mereka.
Biar punya martabat, dia juga mempunyai harga diri, jadi kami jual murah.
Setiap hari selama bulan puasa, sebanyak 200 porsi makanan disediakan oleh Paguyuban Wanita Katolik di tempat ini.
Mulai dulu sini. Tahun-tahun kemarin pernah ke sini? Iya. Berapa, Pak? Ya.
Berapa satu porsi? Waktu itu ya nggak tahu, 2,5 waktu itu. Kadang soto, kadang rawon, tergantung.
Lewat Warung Kasih ini, kerukunan antarumat beragama di Jember terbentuk dengan sendirinya.
Bahkan saat umat Katolik melangsungkan ibadah, umat Islam yang ada di sekitar gereja ikut membantu menjaga keamanan sekitar gereja.
Saiful Kusmandani, Jember.